Diduga banyak korban penipuan dan tindakan kriminal yang dilakukan Taat Pribadi, pemilik padepokan Dimas Kanjeng di Desa Wangkal.
Kepolisian Resor Probolinggo, Jawa Timur menambah 21 titik posko pengaduan bagi korban Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Polisi berharap para korban kejahatan Padepokan segera melapor ke pos pengaduan yang sudah disediakan.
Posko pengaduan tambahan tersebut didirikan di setiap jajaran kepolisian sektor yang ada di wilayah Probolinggo, Jawa Timur.
Warga yang merasa dirugikan diharapkan segera melapor ke kantor polisi terdekat.
Guna mengungkap kejahatan yang dilakukan pihak Padepokan Dimas Kanjeng, asuhan Taat Pribadi.
Kepala Polres Probolinggo mengimbau keluarga yang kehilangan sanak keluarga.
Agar segera melapor ke Polres Probolinggo atau ke Polsek.
Di bawah kendali Satreskrim Polres Probolinggo.
Karena di Polres Probolinggo itu mempunyai 21 polsek, kemudian Polres sendiri menjadi 22.
Di sini diperuntukkan kepada masyarakat yang merasa dirugikan dengan kegiatan padepokan.
Hingga Selasa pagi, 500 sampai 700 pengikut masih bertahan di tenda-tenda di sekitar Padepokan.
Dan seribuan pengikut lainnya tinggal di rumah penduduk.
Rata-rata mereka berasal dari luar kota.
Seperti Lumajang, Jember, dan Malang hingga Sumatera, Kalimantan, serta Sulawesi.
Para pengikut ini sengaja tidak pulang karena menunggu pencairan uang yang dijanjikan Dimas Kanjeng Taat Pribadi hingga berkali lipat.